Ya, Andi Mirza Riogi Idris, bakal calon wakil bupati baru Sulawesi Selatan.
Dinyatakan tidak memenuhi syarat pencalonan untuk maju pada Pilkada serentak 2020.
Pencalonan Andi gugur karena terbukti positif narkoba.
Berdasarkan pemeriksaan kesehatan di RSUP Wahidin Sudirohusodo, Makassar.
Andi Mirza Riogi Idris dinyatakan tidak memenuhi syarat dalam rapat pleno terbuka.
Yang dihadiri oleh perwakilan tiga bakal pasangan calon Minggu sore.
Politikus PDI Perjuangan ini dinyatakan positif narkoba.
Berdasarkan pemeriksaan kesehatan di Makassar.
Atas putusan tersebut, KPU baru memberi kesempatan kepada sejumlah partai pengusung.
Guna mencari pengganti Andi untuk maju pada pilkada baru.
Pasangan Suwardi Saleh itu diusung oleh Partai Nasdem, PDIP, PKS, dan Partai Demokrat.
Tidak memenuhi syarat adalah Andi Mirsa Rioki, calon bakal wakil bupati dari pasangan Sordi Saleh. Apa sebabnya, Ketua? Karena hasil pemeriksaan TMS tidak memenuhi syarat dalam hal penggunaan narkotika. Kalau mengenai waktu penggantian calon.
Yang jelas waktunya ini 3 hari dan sampai 10 hari ke depan.